Sampah elektronik juga menjadi ancaman bagi lingkungan hidup.
Sampah ini masuk kategori B3 atau bahan berbahaya dan beracun.
Pasti banyak yang bertanya, kapan sebenarnya limbah berbahaya ini masuk kategori sampah atau komoditas pendulang rupiah?
sampah ini masuk kategori b tiga atau bahan berbahaya dan beracun

Sampah dalam jumlah yang sama. Lalu bagaimana nasib barang elektronik lama dan yang rusak? Barang elektronik di rumah Anda yang rusak tidak benar-benar berakhir di tempat pembuangan akhir.
Sampah karena ada rantai bisnis dari kecil sampai skala besar yang memanfaatkan kembali sampah elektronik ini untuk didulang kembali menjadi rupiah. Indonesia juga masih mengimpor sampah elektronik. Salah urus ancaman bencana lingkungan di depan.
Pasalnya, sampah elektronik mengandung logam berat seperti antimon, kromium, zinc, silika, kobalt, sampai timbal. Zat yang sangat berbahaya bila diserap alam. Bagi manusia, zat itu bisa memicu sel.
Sel kanker. Penanganan sampah sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2008 tentang pengolahan sampah. Namun ada rantai bisnis yang membuat sampah elektronik berjalan di luar kendali. Orientasi keuntungan.
sampah ini masuk kategori b tiga atau bahan berbahaya dan beracun

Bisa berlipat hingga 300%. Kalau di sini masih itu kualitasnya lumayan bagus, walaupun second itu masih tetap layak dipakai. Dan untuk harganya itu cukup memuaskan, kan lebih murah lah dari yang lainnya. Pengelolaan sampah elektronik yang tidak bijak bisa mengantar Indonesia pada bencana ekologi. Edukasi tentang penanganan sampah elektronik di masyarakat sampai saat ini masih minim. Ini membuat penanganan sampah elektronik masih belum sepopuler sampah rumah tangga.